Ini nonton bareng marak digelar di sejumlah wilayah di penjuru tanah air untuk mendukung timnas di babak semifinal lawan Uzbekistan.
Pemerintah Kota Makassar menggelar nonton bareng laga semifinal Piala Asia U23 Indonesia lawan Uzbekistan di kawasan Center Point of Indonesia atau CPI Makassar.
Diperkirakan 5.000 pecinta sepak bola akan memadati lokasi ini.
Pemkot Makassar akan menyiapkan berbagai hiburan sejumlah kuliner bagi warga yang datang.
Diperkirakan sebanyak 5.000 pecinta bola akan memadati lokasi ini.
Di Kota Surabaya, nobar akan digelar di Balai Kota Surabaya.
Rangkaian acara akan digelar mulai pukul 6.30 malam dan diiringi pameran produk UMKM dan hiburan musik.
Pemkot Surabaya menyiapkan 5 titik layar.
Sejumlah kantong parkir juga telah disiapkan untuk para pendukung timnas yang hadir nanti malam.
Di Jakarta, Kementerian Pemuda dan Olahraga, Kemenpora, dan Kementerian Dalam Negeri, Kemendagri mengimbau
Pada seluruh instansi pemerintah untuk menggelar nonton bareng atau nobar pertandingan tim nasional Indonesia U23 lawan Uzbekistan malam nanti.
Kemenpora juga menggelar nonton bareng pertandingan Timnas U23 lawan Uzbekistan di lingkungan kantor Kemenpora Jakarta yang dimulai pada pukul 7 malam nanti.